Hidupnya tidak akan bahagia selagi deket terus sama kamu.
Punten, Bah, punten ya.
Sakedap, Neng, sakedap.
Kata Abah bilang.
Kalau Abah teh hidup bahagia sama Ambu, betul tidak?
Nah, padahal ya dulu teh Abah teh.
Dedengkot geng motor di Bandung.
Yang cowok gagah banget.
Yang cewek juga cantik banget.
Harusnya tuh papa yang nanya gitu ke mama.
Katanya kontraknya udah dibatalin.
Kok reklame itu masih ada?
Mama, mama beneran deh.
Mama tuh udah batalin iklan obat kuat ini.
Kok bisa ya, Mama juga bingung.
Swear, Pak, swear.
Aduh, Papa mau sumpah apa?
Sumpah apa deh?
Jangan, jangan, jangan.
Jangan sumpah pocong.
Boleh sumpah apa pun nih, Pak.
Mama tuh gak tahu kok bisa ya.
Gini aja deh, Pa.
Mendingan kita ke tempat kliennya yuk.
Mama mau komplain ini.
Gak bisa kayak begini.
Mama gak terima, Pa.
Yuk, Pak, ayo.
Papa banyak kerjaan.
Eh, kok balik papa?
Katanya mau makan siang.
Kan kita belum makan, Pa.
Makan siangnya juga besok aja.
Kok besok, Pa?
Kan laparnya sekarang.
Bapak kok masih cemburu?
Pak, Bapak jangan cemburu lagi.
Bapak jangan marah dong.
Bapak jangan cemburu lagi.
Ke kantornya Mama dulu ya, Pak.
Mama mau komplain nih.
Mama soalnya bener-bener gak tahu.
Kok reklamenya itu.
Mendadak dipasang lagi.
Udah lama ya nunggunya?
Untuk hari ini.
Tidak usah dioper dulu.
Karena Abah teh masih sakit.
Di kamar terus.
Apa mau dioper dulu?
Nggak usah berdua.
Raya sama aku aja deh kalau gitu.
Ya kebetulan aku juga mau sekalian jenguk Abah.
Untung si Abah teh masih sakit.
Neng bisa berduaan memasraan.
Coba kalau Abah tahu.
Orang sakit untung enak mah.
Ampura, Abah. Bukan begitu, Bah. Abah sudah bisa keluar kamar. Edun euy. Piraku Abah cemen gitu.
Berarti Abah sekarang sudah sembuh ya.
Maaf, maaf. Berani pisan kamu teh. Bonceng-boncengin.
Si Neng pulang. Kamu juga dong. Punten, Bah. Bukannya bawa Neng pulang langsung malah bersekongkol dengan si Kemot.
Berboncengan. Wah, asih dong. Iya, Bang. Kamu juga Raya mau aja lagi digoncengin dia.
Ini Abah udah sehatan?
Kelihatannya saya sudah sehat apa belum?
Pakai sarung.
Semua karena saya.
Emang ini karena kamu semua saya jadi begini.
Gara-gara dia, Neng.
Tapi kalau kemarin malam gak ada Abah.
Saya mungkin udah habis digebukin sama orang-orang itu, Bah.
Abah, kalau ada orang yang minta maaf itu wajib hukumnya buat dimaafin.
Kalau nggak dimaafin tuh dosa loh.
Karena Neng tidak aman kalau dekat-dekat sama kamu.
Dari awal saya sudah bilang.
Neng tidak boleh deket sama anak geng motor yang tukang berantem.
Hidupnya tidak akan bahagia selagi deket terus sama kamu.
Punten, Bah, punten ya.
Kenapa mah? Punten pisan.
Kalau Abah teh hidup bahagia sama Ambu, betul tidak?
Nah, padahal ya dulu teh Abah teh.
Dedengkot geng motor di Bandung.
Si Dungsarnya eh.
Bukannya belain saya, malah belain si Kemod kamu teh.
Eh, lain gitu, Bah.
Kenyataan emang pahit, Sardung.
Pukulan saya juga lebih pahit.
Dulu Ambu nikah sama Abah juga gak bahagia ya?
Ulah salah, Neng.
Berarti Neng juga ntar kalau sama Mondi bahagia dong.
Kan Mondi sama Abah sama-sama.
Sama-sama mantan anak geng motor.
Pokoknya kamu nggak boleh deketan sama orang tukang berantem.
Pusing hidup kamu nanti, Neng.
Abah juga tukang berantem.
Ya tapi kan berantemnya beda, Neng.
Mondi juga terpaksa.
Abahnya jangan dilawan terus.
Karena Abah belum sembuh.
Ya udah deh.
Udah, Bah.
Kalau gitu saya sekalian pamit aja ya.
Cepat sembuh ya, Bah.
Ya. Ada saran dan.
Kalau si Kemot stres, frustasi.
Si Kemot kayak si Kobar, hah? Jadi penjahat.
Pikiran jeung knalpotnya.
Saya beberes heula.
Baledog sia dadong.
Aduh, ini cangkeng kurang.
Lo masih inget si Rama kan?
Yang dulu sempet nolongin musuhnya si Rio.
Gue masih ingat banget.
Gue pernah punya cewek yang sangat gue cintai.
Dan si Rama itu.
Merebutnya dari gue.
Tapi dia gak bisa jagain cewek gue itu.
Dan cewek gue meninggal setelah menikah sama dia.
Lo cari tahu aja.
Di mana dia sekarang di Jakarta?
Dan ngapain aja?
Kamu kenapa sih telat lagi?
Pasti berantem lagi ya?
Tadi habis latihan kok.
Dan kebetulan latihannya ada sparring.
Awas aja kalau berantem lagi.
kan buat kamu aku udah gak pernah berantem lagi
Gue udah bilang.
Nih, mau cobain nggak? Nggak. Ya,
Kita mesti jalan belum?
ya udah jalan sekarang ya
Yaudah, yuk.
20.000 di sini, Bang, ya.
Tahan.
Kok ban aku kempes sih?